Rumah sakit di Daerah Istimewa Yogyakarta.
Kewalahan menangani pasien COVID-19.
Beberapa kasus kematian COVID terjadi saat pasien menunggu rujukan.
Bahkan rumah sakit terpaksa harus memilih pasien.
Dengan harapan hidup lebih tinggi dalam penanganan darurat.
Foto pasien yang mengantre masuk isolasi COVID-19.
Di instalasi gawat darurat ini kami terima dari
Humas Rumah Sakit PKU Muhammadiyah Bantul.
Senin tengah hari 11 Januari.
Jam kemudian, IGD rumah sakit ini ditutup selama 21 jam.
Karena kapasitasnya penuh.
Pada malam di hari yang sama,
Giliran Rumah Sakit Panembahan Senopati Bantul.
Juga menutup IGD untuk semua pasien.
Beratnya layanan rumah sakit berakibat pada kondisi terburuk.
Mengaduk-aduk perasaan kami karena saya itu.
Kami harus merawat pasien ini di ruang ICU.
Dengan peralatan yang seharusnya diberikan kepada beliau.
Tapi karena ruangannya nggak ada,
Alatnya juga nggak ada.
Pernah kejadian memang.
Sampai akhirnya karena tidak dapat tempat ICU.
Dan karena dirujuk ke tempat lain juga.
Rumah sakit lain juga mengalami problem yang sama.
Sehingga akhirnya tidak tertolong.
Itu juga pernah terjadi.
Rumah sakit kadang terpaksa memprioritaskan pertolongan pada pasien.
Dengan harapan hidup lebih tinggi.
Terus terang misalnya prognosisnya sudah sangat buruk.
Kondisinya sangat jelek.
Tidak mungkin kita selamatkan lagi.
Oksigenasi konsentrasi tinggi saja.
Nah, itu memang ada.
Pernah beberapa pasien akhirnya meninggal.
Dinas Kesehatan DIY selalu memberikan informasi.
Ketersediaan ruang pelayanan COVID.
Baik layanan kritikal di IGD.
Atau non-kritikal di bangsal isolasi.
Di tanggal 11,
Terdapat total 79 tempat tidur layanan COVID-19.
Berbekal data itu,
Kami bersama tim kolaborasi media di Yogyakarta.
Mengecek via telepon ke 27 rumah sakit.
Rujukan COVID-19 di DIY.
Tak ada satupun tempat tidur kritikal yang tersedia.
Setidaknya hanya ada 8 tempat tidur di bangsal isolasi.
Yang terdiri dari dua tempat tidur khusus pasien perempuan.
dan enam tempat tidur di bangsal isolasi
Tempat tidur khusus pasien gangguan jiwa.
Pada publikasi selanjutnya.
Dinkes kembali mengumumkan.
Tersedia total 53 tempat tidur.
Dinkes DIY mengaku kesulitan menambah jumlah tempat tidur.
Karena susahnya mencari tenaga kesehatan.
Seberapapun bed yang kita sediakan,
Itu tidak akan pernah cukup.
Ya toh, Mas Haris? Nggih.
Tapi kalau tidak ada,
Kemudian intervensi terhadap lintas yang lain.
Program yang lain, itu nggak akan pernah.
itu tidak akan pernah bisa
Sulitnya mencari rumah sakit rujukan.
Membuat inisiasi non pemerintah.
Bernama Sonjo Rewangan menawarkan solusinya.
Inisiasi yang justru didorong oleh tenaga kesehatan ini.
Sebenarnya sebagian besar berisi.
Direktur Rumah Sakit Rujukan COVID-19 DIY.
Berusaha untuk mendiskusikan.
Dan kemudian menggunakan cara yang sangat tadi.
Mohon maaf kayak primitif gitu ya.
Menggunakan WA Group dan Excel gitu.
Dan alhamdulillah 89 orang masuk di dalam sistem itu.
Pasca libur panjang akhir Oktober lalu,
Penambahan kasus positif COVID-19 di DIY meningkat tajam.
Kondisi ini disusul dengan tingginya kasus kematian akibat COVID-19.
Dan penanganan pemakaman jenazah.
Dengan indikasi infeksi virus corona.
Hendrawan Setiawan, Teguh Supriyadi, Daerah Istimewa Yogyakarta.
Perkembangan kasus COVID-19 di Yogyakarta kian meningkat.
Namun sayang penanganan pasien COVID-19 kian darurat.
Jumlah pasien COVID melonjak berbanding dengan fasilitas kesehatan.
Yang kewalahan hingga keterbatasan ruang rawat.
Kami akan bahas malam hari ini bersama Siswanto.
Yaitu petanggung jawab layanan COVID-19 Rumah Sakit Akademik UGM.
Dan juga Rimawan Pradiptyo.
Inisiator Sambatan Jogja atau Sonjo.
Kami juga sudah berupaya untuk menghubungi.
Sekretaris Daerah Istimewa Yogyakarta.
Namun sampai dengan sore hari ini kami belum mendapatkan.
Jawaban untuk ketersediaan atau bersedia.
Wawancara di Indonesia Connected.
Saya akan sapa Pak Siswanto, Pak Rimawan, selamat malam.
Bisa mendengar suara saya jelas?
Kita sambil menunggu dari perwakilan dari Sekretaris Daerah Istimewa Yogyakarta.
Belum bergabung, belum ada jawaban sampai dengan sore hari ini.
Terkait dengan bagaimana rumah sakit yang ada di daerah istimewa Yogyakarta.
Yang mengaku kewalahan terkait dengan penanganan pasien COVID-19 di sana.
Yang Anda alami, yang Anda temui di Rumah Sakit Akademik UGM.
Seberapa kewalahan kondisi ini sebenarnya Pak Siswanto?
Ya, selamat sore pemirsa ya yang berbahagia, dan saya berdoa.
Semoga kita tetap sehat-sehat saja.
Untuk situasi pelayanan COVID-19 ya di Rumah Sakit Akademik UGM ya.
Memang sejak bulan Oktober, November,
Desember, dan ini Januari itu trennya itu meningkat.
Meningkat tajam, baik pasien-pasien yang memerlukan rawat inap.
Maupun pasien-pasien yang periksa ke poliklinik khusus pelayanan COVID-19 di rumah sakit kami.
Jadi sebagai gambaran itu ya, itu memang dari bulan November ya.
November itu pasien total itu sekitar 102, kemudian Desember naik 134.
Nah, memang kalau dari pelayanan, kapasitas pelayanan yang dibuka di Rumah Sakit Akademik UGM itu.
Makin lama memang makin ditingkatkan kapasitasnya. Dengan melihat kebutuhan itu.
Sekarang malah sudah sekitar 60.
Ya, 60 bed yang kemudian dibuka ya untuk pelayanan COVID-19.
Itu meningkat tajam dari beberapa bulan sebelumnya ya.
Dulu di awal pandemi itu kami hanya sekitar 16, kemudian meningkat jadi 26, kemudian 30.
65, 42, nah ini sudah sekitar 60-an dan kami sedang bersiap-siap untuk sekitar 80 bed ya.
Baik untuk perawatan yang kritikal maupun yang non kritikal itu ya.
Nah, di awal akhir Desember sama awal Januari ya, itu memang karena yang datang.
Yang datang yang membutuhkan pelayanan itu jauh melebihi dari kapasitas tempat pelayanan itu.
Maka otomatis terjadi retensi ya.
Jadi beberapa pasien itu kemudian menumpuk di UGD ya maupun di poliklinik COVID gitu, Mbak.
Oke, tadi Anda sebutkan bahwa tren peningkatan ini.
Bahkan dari yang mulanya mungkin di awal masa pandemi sekitar 20-an bed atau tempat tidur begitu ya Pak ya.
Sekarang 60, berarti sudah ada penambahan 3 kali lipat.
Tadi juga Anda sebutkan bahwa tren peningkatan.
Ini terjadi dari mulai bulan Oktober, kemudian November, Desember, dan juga Januari.
Kalau di beberapa rumah sakit tadi ada video dari teman teman kita.
Dari tim liputan kita yang ada di Yogyakarta, bahwa beberapa rumah sakit mengaku kewalahan.
Artinya kewalahan dalam hal ini itu berarti pasien COVID-19 yang datang ke rumah sakit tersebut.
Untuk mendapatkan perawatan sampai sudah tidak bisa lagi.
Artinya IGD sampai tutup, kemudian.
Pasien harus mencari ke sana ke sini rumah sakit atau tempat ruang rawat.
Di tempat Anda juga kondisi hal yang sama juga terjadi, Pak Siswanto?
Iya, ya terjadi ya. Betul, kami juga terjadi.
Ya sempat katakanlah satu waktu itu sempat katakanlah menumpuk 7 pasien di UGD ya.
Pasien itu memang membutuhkan perawatan.
Itu nggak bisa masuk karena ruang perawatan untuk COVID penuh gitu.
Juga nggak bisa dirujuk ke rumah sakit lain.
Karena memang di rumah sakit lain pun kondisinya hampir sama dengan apa yang kami alami di rumah sakit akademik UGM ya.
Oke, kondisi terburuk yang pernah Anda hadapi di Rumah Sakit Akademik UGM apa, Pak Siswanto?
Ya, seperti gini ya.
Yang masuk itu banyak kasus-kasus yang berat dan kritis.
Berat dan kritis ya.
Kasus-kasus yang berat dan kritis itu tidak hanya membutuhkan pengobatan obat ya.
Tapi juga dia membutuhkan support ya, terapi oksigen ya.
Dengan alat-alat misalnya adalah high flow nasal kanul, bahkan ventilator.
dan itu memang
Itu memang.
dan itu memang
Dilakukan sebaiknya di ruang intensif ya, apakah itu HCU atau ICU.
Dengan ruang isolasi yang tekanan negatif kan.
Karena kan pemakaian alat-alat terapi oksigen menggunakan ventilator.
Atau non invasive ventilator atau high flow nasal cannula itu akan menimbulkan suatu tindakan yang menimbulkan aerosol.
Kalau
Ruang perawatannya itu tidak standar, itu justru malah sedikit membahayakan tenaga yang merawat juga ya.
Dan kondisi seperti itu akhirnya kemudian karena ruangan ICU kami juga terbatas itu.
Akhirnya kemudian alat-alat high flow nasal cannula kita.
Kita pakaikan ke pasien-pasien di bangsal perawatan.
Jadi semacam bangsal.
Bangsal itu kan untuk merawat pasien yang tidak kritis ya.
Ini kami rawat pasien yang kritis itu di Bangsal.
Ya tentu saja kalau merawat pasien kritis di bangsal, pasien itu kan tingkat dependensinya sangat tinggi ya.
Pak Sis, saya harus cek juga apakah di Rumah Sakit Akademik UGM juga mengalami hal serupa seperti tadi yang disebutkan oleh tim liputan kami yang ada di Yogyakarta.
Ada beberapa kasus kematian pasien COVID-19 di Yogyakarta.
Ini terjadi karena pasien masih dalam kondisi masih menunggu rujukan atau telat mendapatkan rujukan.
Saking susahnya ini untuk mencari tempat.
Itu juga pernah terjadi untuk di Rumah Sakit Akademik UGM?
Ya, memang terjadi, Mbak.
Misalnya ada kasus kematian di UGD kami ya.
UGD itu karena memang pasien belum.
Tidak mendapatkan tempat untuk dirujuk maupun ini ya.
Untuk masuk gitu.
Ruang ICU yang membutuhkan ventilator itu tidak bisa kemudian bertambah kritis, kritis, kritis, akhirnya meninggal.
Walaupun sebenarnya memang harus dilihat case by case ya.
Dalam artian begini.
Kondisi pasien COVID yang kritis ya.
Dia mengalami gagal nafas yang berat itu.
Itu memang ketika pun diberikan terapi ventilator ya.
Terapi oksigen dengan menggunakan ventilator itu.
Itu tingkat kematiannya sangat tinggi ya.
Mungkin studi di Indonesia maupun di luar negeri itu lebih dari

Pak Rikwanto, apakah yang dialami oleh Pak Siswanto ini
Anda juga menangkap suara-suara dari masyarakat.
Khususnya pasien COVID-19 di Yogyakarta.
Ia mengaku sangat susah sekali untuk mencari.
Ruang rawat atau tempat tidur.
Adalah begini, kami tidak membantu apa namanya.
yang terjadi adalah begini
Dari luar.
Dari luar rumah sakit masuk ke rumah sakit.
Bukan, jadi gini.
Sonjo Rewangan itu adalah salah satu WA group dari 13 WA group yang ada di Sonjo.
Rewangan dibentuk pada tanggal 14 Desember 2020 atas inisiasi dari rekan-rekan kesehatan yang tergabung di Sonjo.
Nah, awalnya namanya Sonjo Legowo, itu salah satu WA group.
Lalu teman-teman itu menginginkan.
Mas, gimana bisa nggak dibuatkan satu WA khusus untuk rujukan nih, antar membantu rujukan antar rumah sakit.
Nah, itulah yang kami bentuk pada tanggal 14 Desember.
Karena apa?
Di situ ada catatan kami sampai hari ini ada 95.

Kemudian ada 19 sekarang yang masih antri, gitu, menunggu rujukan.
Wafat dan dua orang itu minta dipulangkan karena mereka tidak mau menunggu rujukan terlalu lama.
Mereka akan mencari rujukan sendiri. Ini.
Ini yang terjadi sampai hari ini.
Pak Rimawan, Pak Rimawan.
Sebentar Pak Rimawan.
Saya harus potong dulu.
Kita akan lanjutkan perbincangannya usai jeda.
Kita harus jeda commercial break terlebih dahulu.
Kita akan kembali sesaat lagi.
Tetaplah di Indonesia Connected.
Kita masih akan lanjutkan dialog kita.
Darurat ruang rawat.
Masih bersama.
Kami.
Ada Pak Rimawan Pradiptyo.
Dan juga Pak Siswanto.
Penanggung jawab pelayanan COVID-19.
Rumah Sakit Akademik UGM.
Kita akan lanjutkan kembali ke Pak Rimawan.
Sonjo ini merupakan salah satu gerakan non pemerintah yang memfasilitasi, artinya membantu bagaimana penanganan COVID-19 yang ada di Yogyakarta.
Boleh dijelaskan bagaimana cara kerjanya?
Tadi sempat sebelum kita jeda mengenai.
Penanganannya, cara kerjanya melalui WhatsApp group.
Tapi ini dinilai sangat sangat membantu bagi para pasien COVID yang ada di sana.
Jadi kami mendirikan Sonjo ini sejak 24 Maret 2020.
Nah, sejak kemarin kami membuat dua WA group tambahan.
Jadi awalnya itu ada 10, kemudian berkembang ke 11, tambah dua lagi.
Dua itu adalah satu adalah Sonjo Rewangan.
Ini untuk membantu rujukan pasien, sistem rujukan pasien dari satu rumah sakit ke rumah sakit lain.
Jadi pasien sudah masuk dulu ke rumah sakit, baru kemudian dicari ini siapa yang rumah sakit mana yang mungkin bisa dirujuk.
Yang kedua, ini sejak tanggal 14 Desember.
Lalu ada yang kedua namanya Sonjo Tangguh.
Konco Tangguh ini adalah upaya untuk membangun apa yang disebut dengan shelter tangguh.
Jadi shelter tangguh ini adalah somewhere in between.
Shelter dengan rumah sakit.
Jadi ini shelter tangguh ini kita buka, tahu saya akan untuk buka.
Karena tadi di rumah sakit itu rujukan antar rumah sakit sudah tinggi.
Sekitar waktu itu sekitar 20-26 pasien ya yang masih ada in the pipeline.
Lalu kemudian ada rekan dari ini Pak Lurah Panggung Harjo, Pak Wahyudi Anggoro Hadi, itu malam-malam waktu itu ya jam 10, setengah 10, jam 10.
Saya punya ini ada warga saya umur 70 tahun, ini kayaknya terkena COVID karena beliau itu dari lulusan farmasi.
Jadi beliau paham ya masalah kesehatan.
Bisa nggak dirujuk ke salah satu rumah sakit?
Saya mengatakan, Pak, Sonjorewangan bukan untuk itu.
Karena Sonjorewangan itu pasien harus masuk dulu ke rumah sakit, lalu kemudian antar rumah sakit terjadi rujukan.
Nah, beliau mengatakan ini pasiennya dari luar mau masuk.

Kita lanjutkan diskusi keesokan harinya dan akhirnya kita sepakat untuk membuat, kenapa kita tidak membuat.
Shelter tangguh begitu ya, dan ini kemudian mendapatkan apa namanya.
nah kemudian kita lanjutkan diskusi keesokan harinya dan akhirnya kita sepakat untuk membuat kenapa kita tidak bisa masuk
nah kemudian kita lanjutkan diskusi keesokan harinya dan akhirnya kita sepakat untuk membuat kenapa kita tidak bisa masuk
Sampai jam 9.10 menit kita sepakat untuk kemudian bersama-sama.
Mendirikan shelter tangguh ini dan alhamdulillah tanggal 15.
Sekitar tidak lebih dari 10 hari kami sudah membuat shelter tangguh itu.
Bekerjasama ini antara kami Sonjo dengan Pemda Bantul dan juga pemerintah Desa Panggungharjo didukung oleh ID dan juga ARRSI.
Oke, oke, Pak Arimawan, membantu rujukan pasien, artinya ini pasien yang dalam kondisi ringan sedang saja.
Atau berat juga atau berat saja atau bagaimana?
Nah, begini ya, jadi saya yang sering kali mengupdate, saya yang menciptakan sistem itu.
Jadi saya mengatakan, ini mari kita buatkan sistem. Sistemnya apa?
Jadi teman-teman dari rumah sakit yang ingin merujuk kemudian menunjukkan ini ada kode pasien sekian, kami nggak.
Kode pasien sekian, kemudian diberikan apa namanya kira-kira simptomnya apa gitu.
Dan kemudian yang dibutuhkan apa?
Jadi yang dibutuhkan itu bisa.
Ruang isolasi, bisa ruang ICU, ada ruang HCU gitu ya.
Dan itu tiga-tiganya ada semua.
Jadi ada semua di situ.
Jadi ada yang butuh ICU.
Memang benar.
Nah, itu yang kita kemudian saya setiap saat ketika ada update dari teman teman rumah sakit langsung saya update.
Jadi paling lama saya mengupdate itu waktunya 1 jam karena saya juga punya pekerjaan lain ya.
Jadi sehari itu bisa 4, 5 kali, bahkan 6 kali mengupdate bagi saya.
Saya lakukan aja karena juga cepat.
Dan itu kami menggunakan Hadoop plus Excel.
Dan ini sangat membantu.
Karena sampai sekarang sudah ada dalam sistem kami sudah ada 61 yang berhasil kami rujuk.
Meskipun ada 12 yang wafat selama proses menunggu rujukan itu.
Simple sebenarnya apa yang dikerjakan oleh Sonjo ini, yaitu melalui hanya dengan menggunakan WhatsApp Group dan juga Excel.
Cara kerjanya seperti apa menggunakan WhatsApp group?
Saya ngebayangnya kan artinya teman-teman yang ada di gerakan ini.
Kemudian mengaturnya seperti apa ini pasien-pasien ini yang ingin dirujuk?
Artinya apakah jika pasien tersebut berdomisili di lokasi A harus juga mendapatkan rujukan mencari yang di lokasi yang sama atau seperti apa?
Ini bagus untuk ditiru daerah lain juga soalnya.
Ini hanya untuk yang sudah masuk di rumah sakit.
Jadi bukan orang dari luar.
Jadi ini pasien sudah masuk ke rumah sakit, sudah masuk IGD.
Pasien tidak tahu dia sakit.
COVID atau tidak.
Begitu di IGD kemudian diidentifikasi yang bersangkutan sakit, terkena COVID.
Barulah kemudian dirujuk antar rumah sakit ini.
Jadi tidak masalah yang bersangkutan asalnya dari mana, tidak masalah.
Dilakukan, yang kami lakukan adalah rekan-rekan itu cukup posting di WA Group.
Kami sudah buatkan form yang sangat sederhana sekali.
Lalu kemudian saya update di Excel.
Excel itu setiap saat diupdate itu saya tampilkan.
Masalah dari rujukan itu adalah bukan rumah sakit yang merujuk.
Tapi rumah sakit yang dirujuk.
Karena rumah sakit yang dirujuk itu harus menyiapkan segala peralatannya.
Nah, yang kami coba lakukan itu kemudian saya menggunakan.
Ini pakai metode pasar aja.
Kayak auction saja, kayak lelang aja.
Ya sudah, kita berikan ini adalah list pasien yang membutuhkan ruang ICU atau ruang HCU atau ruang isolasi.
Silahkan nanti berdiskusi, ada contact personnya juga siapa yang merujuk.
Silahkan di antara rumah sakit yang ada di situ itu saling kemudian berkolaborasi, bersinergi.
Nah, biasanya setelah ini dirujuk itu ada yang memberitahu ke kami, posting lagi.
Mas, ini pasien kode sekian, ini sudah dirujuk di rumah sakit ini.
Oke, jadi ada update informasinya ya.
Kalau untuk shelter tangguh ini apa dan bagaimana, Pak Arimawan?
Jadi gini, shelter tangguh itu adalah upaya untuk kemudian mengatasi pasien yang dari luar rumah sakit.
Tidak bisa masuk rumah sakit.
Jadi kami menangani dua.
Yang satu rewangan, satunya.
Yang sudah antar rumah sakit.
Yang kedua, itu adalah yang dari luar rumah sakit.
Untuk bisa masuk ke rumah sakit.
Karena di rumah sakit penuh.
Maka kami kemudian berinisiatif.
Untuk membuat shelter tangguh.
Di mana shelter tangguh itu?
Kebetulan di Desa Panggung Harjo.
Itu ada ex rumah sakit.
Jadi itu betul-betul rumah sakit dulu.
Tapi kemudian ada masalah.
Itu tidak dipakai. Nah,
Kemudian kami gunakan itu.
Nah, sekarang ini sudah ada 19 pasien.
Yang ada di sana, tapi itu full.
Meskipun kapasitasnya 100.
Mengapa? Karena kami harus melakukan.
Pembersihan, penyiapan, dan lain sebagainya.
Jadi sambil jalan.
Pertanggal 15 kemarin sudah ada 10 pasien yang sudah masuk.
Tapi kemudian hari ini.
Sudah ada 9.
Ini akan kita tambah terus.
Sampai 60 sebenarnya.
Tapi kemudian kita akan extend juga.
Sampai menuju ke 100.
Saya akan kembali ke Pak Siswanto.
Pak Siswanto masih bersama kami.
Pak Siswanto ya? Ya, masih, Mbak. Oke.
Pak Sis tadi juga mungkin sudah mendengarkan.
Bagaimana penjelasan dari Pak Rimawan.
Sebenarnya kalau tadi Pak Arimawan sampaikan.
Masalah itu sebenarnya.
Bukan rumah sakit yang merujuk.
Tapi rumah sakit yang dirujuk.
Kita kembali ke Pak Siswanto.
Semakin ke sini artinya kondisinya semakin kewalahan.
Jika kita bandingkan dari awal pandemi.
Tapi kalau misalnya.
Dari pemerintah daerah Yogyakarta juga.
Tidak terlalu kewalahan.
Masih ada tadi disampaikan.
Kemudian juga non critical bed.
Kondisinya di tempat Anda justru berbeda?
Jadi begini ya.
Jadi sekarang kan memang.
Di akhir-akhir ini itu.
Prioritas pasien yang dirawat itu.
Itu berbeda dengan.
ketika awal awal pandemi.
Ketika awal pandemi itu.
Pasien-pasien yang ringan sedang.
Ringan dan sedang.
Bahkan dulu ada yang tanpa gejala.
Dengan komorbid tetap dirawat di rumah sakit ya.
Tapi kalau sekarang.
Prioritas kami itu adalah merawat yang
Derajat severity-nya itu.
Dari sedang, berat, dan kritis.
Bahkan berat dan kritis itu.
Sekarang lebih mendominasi ya.
Lebih banyak gitu loh.
Sedangkan yang berat dan kritis itu.
Itu membutuhkan ruang perawatan yang.
Karena kan butuh ICU, butuh.
Butuh HCU, butuh ICU begitu.
Katakanlah kapasitas berbagai rumah sakit itu.
Mungkin yang bangsal itu mungkin masih ada.
Tapi kemudian yang.
ICU yang meningkat inilah yang kemudian.
Karena pasien berat dan kritis yang bertambah itu yang.
Tidak bisa kemudian dipenuhi ya.
Sekarang memang dengan instruksi Pak Menteri itu kan.
Kita diminta untuk meningkatkan.
Rumah sakit diminta untuk meningkatkan kapasitas ya.
Termasuk kapasitas ICU.
Nah, itu pun kami di rumah sakit sedang.
Sedang meningkatkan itu ya.
Harapannya ini dalam beberapa hari ke depan tuh.
Dari ICU yang.
Itu bisa meningkat sampai.
5 plus 9.
14-an lah insya Allah.
Saya mau tahu berapa pasien.
Yang datang ke rumah sakit.
Akademik UGM setiap harinya?
Saya bisa sampaikan untuk data yang
Sampai Desember ya.
Karena ini sudah kami rekap ya Mbak.
Ya, yang sampai Desember itu.
Khusus COVID dan IGD ya.
Itu yang Desember yaitu 1.000.
Satu bulan ya.
Yang IGD 107 ya.
Kemudian yang dirawat itu.
Desember itu 134 ya.
Per hari ini itu ada.
Pasien yang kami rawat ya.
Di layanan COVID ya, di layanan.
Covid ya. Itu. Padahal sebenarnya kan kapasitas kami itu.
Apakah publikasi informasi terkait dengan penanganan COVID?
Ketersediaan ruang rawat.
Ini juga yang menjadi salah satu permasalahan.
Sehingga masyarakat atau pasien COVID-19 ini di Yogyakarta.
Susah sekali untuk mendapatkan penanganan.
Khususnya ruang rawat?
Satu hal penting juga, Mbak, yang perlu diketahui oleh khalayak masyarakat ya, bahwa.
Pasien-pasien yang berat dan kritis itu memang masa rawat inapnya itu lama.
Lama itu. Sehingga antara pasien yang datang.
Dengan yang sudah dirawat itu.
Keluarnya itu lebih lambat daripada yang datang.
Yang datang itu lebih banyak itu ya.
Dan saya sebenarnya juga mendapatkan curhat-curhat dari teman-teman sejawat yang merawat di rumah sakit di DIY.
Ya, dia memang ya porsi yang pasien berat dan itu jauh lebih meningkat.
Akhir-akhir ini dibandingkan pas awal-awal pandemi ya.
Kondisi ini pernah Anda sampaikan ke pemerintah daerah dalam hal ini Dinas Kesehatan kah?
Atau Satgas kah?
Di level koordinasi antar rumah sakit itu sudah ada.
Dinas kesehatan, kemudian rumah sakit, ya itu sudah ada koordinasinya, Mbak.
Jadi direktur kami juga selalu mengupdate, oh ini kondisinya seperti ini, seperti ini.
Sudah ada report artinya ya. Tapi oke.
Yang belum ada alias belum maksimal.
Terakhir saya pasti saya akan pindah ke Pak Parimawan.
Terakhir Pak Rimawan, ini juga yang mengakibatkan artinya publikasi informasi tadi seperti yang saya tanyakan ke Pak Siswanto.
Ini yang menjadi salah satu permasalahan besar bagi masyarakat khususnya pasien COVID untuk mendapatkan perawatan di sana.
Ya, sebenarnya ya intinya adalah karena kita terlalu banyak ya pasiennya yang masuk itu banyak dan.
Tidak ada di masa-masa sebelumnya juga tidak ada upaya untuk merem dari sisi hulu gitu.
Itu yang jadi masalah kemudian.
Kita tidak pernah melihat ini sebagai suatu krisis.
Itu yang kalau saya lihatnya ya hanya seperti itu sih sebenarnya.
Karena kalau misalkan kayak di yang Sonjorewangan tadi.
List ini sejak 14 Desember, Mbak, sudah ada.
Oke, sudah sebulan artinya ya kondisi.
Artinya ini sudah sebulan gitu.
Ini dan itu sebenarnya banyak hal yang bisa diselesaikan dengan cara cara yang sederhana.
Oke, sayang sekali belum ada perwakilan dari pemerintah Daerah Istimewa Yogyakarta yang bersedia bergabung dalam diskusi kita malam hari ini.
Walaupun tidak ada yang bersedia, mudah-mudahan bisa mendengar suara-suara dari Pak Rimawan dan juga Pak Siswanto.
Terima kasih sekali lagi Bapak-bapak sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected malam hari ini.
Selamat malam, salam sehat selalu.
Kondisi rumah sakit di Daerah Istimewa Yogyakarta.
Kewalahan menangani pasien COVID-19 ini menjadi perhatian warganet di lini masa.
Sangat memprihatinkan. Kita akan lihat cuitannya.
Baik, yang pertama ini dia datang dari akun Dita Nindya.
Ini tidak hanya terjadi di Yogyakarta, di kotamu, kota kita, dan banyak kota lainnya berjam-jam di IGD.
Karena ruangannya penuh, rumah sakit rujukan pun juga penuh, lebih dari 25 ribu orang sudah meninggal karena COVID.
Mereka bukan sekedar angka, mereka orang terkasih dari keluarga.
Kemudian dari Atlantip, mencuit melihat kondisi Jogja dan sepertinya hampir semua kota di Jawa rumah sakit sudah tidak mampu lagi menampung lonjakan kasus.
Mohon bagi Anda para penentu kebijakan harus mempertegas untuk menekan laju.
Kemudian berikutnya yang ketiga dari Lilo Ohan mencuit.
Ya Allah merinding, saya dua kali cari rumah sakit untuk perawatan COVID, semuanya penuh.
Adik saya seminggu yang lalu akhirnya dapat tempat isolasi di asrama kampus di Jogja.
Ibu saya karena ada comorbid jadi harus mendapatkan perawatan.
Kami bawa ke salah satu rumah sakit di Solo karena di Jogja memang sudah tidak memungkinkan lagi.
Jadi harus menempuh perjalanan paling tidak 1 jam untuk mendapatkan perawatan.
Berikutnya terakhir dari Nio Niul. Take care ya, stay safe semuanya walaupun ini case di Jogja.
Angka COVID di Jakarta juga gila-gilaan, cari rumah sakit rujukan nggak segampang itu, apalagi cari donor plasma.
Mudah-mudahan segera tertangani untuk teman-teman yang ada di Yogyakarta.
Kami kembali usai jeda dengan 11 hari jatuhnya pesawat Sriwijaya Air SJ182. Komite Nasional Keselamatan Transportasi.
Menyatakan flight data recorder telah berhasil diunduh. Selengkapnya usai jeda.